Proyek renovasi Kubah Masjid Jakarta Islamic Center yang menelan anggaran sebesar 9 miliar lebih.
Dinilai kurang serius oleh pengelola hingga terjadi peristiwa kebakaran yang merobohkan kubah masjid terbesar se-Asia Tenggara itu.
Menurut staf pengelola Islamic Center Jakarta, bidang sosial, budaya, dan ekonomi syariah, Dr. Marhadi Muhayat.
Peristiwa robohnya kubah masjid akibat kebakaran dinilai karena adanya kelalaian dari pekerja proyek saat melakukan renovasi.
Dalam mengerjakan proyek ini, pihak PT Dwi Agung Sentosa Pratama selaku pelaksana pekerjaan proyek hanya mempekerjakan 4 orang pekerja perharinya.
Pihak pengelola menyerahkan proses hukum sepenuhnya kepada pihak kepolisian dan Pemprov DKI Jakarta selaku pemilik aset bangunan Masjid Islamic Center Jakarta.
Juga pekerjanya hanya sedikit Pak ya, hanya 4 orang.
Di sini juga pihak Jakarta Islamic Center menyayangkan.
Kenapa renovasi yang menelan anggaran estimasi sekitar 9 miliar ini renovasinya seperti kurang serius gitu.
Karena yang kami dapatkan data itu hanya 11 pekerja yang dikirim ke sini.